Gak bisa begitu. Namanya tamu kan mesti diladenin. Apalagi kamu calon mantu saya.
Mirna, kamu bisa masak? Bisa, bisa, bisa, Bu. Bisa.
Masak apa? Bu, Mirna itu juga masak, Bu. Makanan favoritnya sayur oncom, enak banget. Sama Sienna.
Untuk mendesak Mas Al.
Kalau misalkan kamu merasa diancam, kenapa kamu nggak laporin polisi? Kenapa kamu diam aja?
Kalau orang itu nyakitin kamu lagi gimana?
Ini kenapa sih?
Lo sama kayak suami lo, gak ada mau bantuin gue.
bilang apa bersen
Gue balik ya.
Dibilang sama Andin ini sama seperti yang aku dengar dari Sienna kemarin. Kalau Sienna.
Minta dijadikan brand ambasador lewat Elsa.
Sekarang aku harus cari Elsa. Aku khawatir Elsa kenapa-napa lagi setelah kejadian.
Kok orang itu.
Geber-geber motornya ya?
Apa jangan-jangan dia peneror?
Oke, ini udah final ya.
Nanti kalian tolong buat laporannya.
Terus kasih ke saya biar saya cross check dulu ya.
Kalau begitu kami permisi dulu ya, Pak.
Tadi kan Sienna telepon ya.
Aku mau ketemu sama kamu, No.
Aku tunggu di kafe deket kantor ya.
Ada apa ya?
kok tiba tiba ngajak
ketemu aku ya
ketemu aku ya
ketemu aku ya
ketemu aku ya
Ada konsep terbaru dari tim.
Bapak mau cek dulu sebelum saya kirim ntar sore.
Mudah-mudahan pitching kali ini bagus.
Kok chat gue di read doang ya sama Nino?
Cuma Nino orang yang deket sama gue waktu gue lagi mabuk.
Dua garis merah.
Yang artinya sekarang gue hamil.
Gue kan gak mungkin minta pertanggungjawaban sama Sal.
Udah gitu dia jauh.
Kemungkinan hanya Nino jadi orang yang harus bertanggung jawab.
Ayo silahkan duduk.
Anggap aja rumah ini rumah kamu.
Kan kalau kalian menikah, rumah ini bakalan jadi milik kamu juga.
Riza, ajak duduk dong pacar kamu.
Mir, duduk, Mir.
Mirna, udah makan?
Mau makan? Kebetulan saya masak banyak hari ini.
Karena saya tahu kalian mau datang.
Gak usah repot-repot ibu.
Ibu di sini aja, jangan ke mana-mana.
Duduk di sini aja, Bu.
Gak bisa begitu.
Tamu kan mesti diladenin.
Bu, Mirna itu jago masak, Bu.
Enak banget ya, Mir ya.
Kalau sayur oncom mah gampang.
Ibu akan buatkan kalian makanan yang lebih enak lagi.
Nanti resepnya akan ibu berikan sama kamu.
Jadi kamu bisa masak di rumah.
Ya, makasih, Bu.
Kalau ibu saya suka dengan Mirna,
Artinya, ibu gak akan menjodoh-jodohkan saya lagi nanti.
Mirna, kamu belum pernah menikah kan?
Mirna.
Masih.

aku juga gak pernah menikah
Maaf, maaf kalau ibu tanya begini.
Karena kan Risa belum pernah menikah.
Jadi ibu maunya punya mantu yang juga belum pernah menikah.

Aduh, gue.

Gue mesti harus jujur kalau gue udah pernah nikah.
Lah kan gue cuma bantuin Pak Rija doang ya.
Kenapa gue kagak ngikutin maunya Pak Rija aja?
Mirna, kok jawabnya lama banget? Kamu udah pernah menikah ya?
Saya sudah pernah menikah, Bu.
Aduh, ini kenapa hati sama otak kagak sinkron ya? Kan gue bisa jawab.
Mir, tunggu bentar ya.
Ini gak sinkron banget sih ini mulut sama ini otak gimana sih?
Apa yang terjadi di sana?
Kok dia pernah menikah? Sedangkan kamu perjaka tulen. Ibu gak mau.
Cari pasangan itu yang setara dan sesuai.
Tapi saya cinta, Bu, sama dia.
Alah, Cinta. Nanti ibu carikan si Cinta yang belum pernah menikah. Sama kayak kamu.
Gak mau, gak mau, gak mau.
Saya nggak mau.